Di saat kondisi sulit seperti pandemi virus corona saat ini, musik bisa menjadi penyemangat untuk berjuang sama-sama.
Nah, malam ini bersama kami sudah ada Sandy Canester, salah satu musisi yang sampai bikin sebuah lagu khusus di tengah kondisi self distancing ini.
Selamat malam Mas Andi, kita kembali jumpa lagi di Prime News.
Selamat malam, Mbak Fani.
Oke, Mas Andi awalnya gimana sih bikin lagu Di Rumah Aja ini?
Jadi jujur ini saya terinspirasi sama pernyataan Bapak Presiden.
Pada saat itu saya posisinya lagi di Sulawesi Tengah, di Palu.
Dan biasa di hotel lagi gabut.
Apa ya, terus tiba-tiba saya.
Saya nonton berita dan beritanya cukup banyak tentang statement presiden bahwa.
Untuk sementara bekerja, belajar, dan ibadahnya di rumah saja.
Dan itu langsung nempel di kepala saya.
Ambil gitar langsung ya berbarengan antara lirik dan notasinya gitu.
Dan saya nggak pengen bicara banyak karena yang saya tangkap cuma poinnya adalah.
Ya memang lebih baik di rumah aja. Gitu.
Jadi kalau misalnya musisi itu kayaknya ide sedikit langsung jadi musik begitu ya.
Berarti ini kan sekalian sosialisasi ya.
Terus kayak teman-teman juga diajak semuanya untuk menggalakan di rumah aja gitu ya Mas Andi?
Iya, ini kan sebenarnya bentuk kepedulian, bentuk sayang, bentuk kepedulian saya pribadi dan teman-teman musisi lainnya.
Terhadap kondisi yang sedang kita alami.
Jadi kalau buat seniman salah satu cara untuk mensosialisasi, mengingatkan, dan apa pun bentuk kasih sayangnya lewat karya.
Nah, Mas Andi sebagai musisi lagi nih, kalau misal di tengah kondisi pandemi virus corona nih.
Mas Andi menghadapi kondisi di rumah aja gimana sih?
Sebisa mungkin tetap bikin karya.
Kalau misalnya dengan kondisi sekarang, saya memang kalau nggak ada manggung.
Biasanya memang produce musik atau bikin lagu.
Terus jadi memang banyak aktivitasnya.

Kalau misalnya dengan kondisi sekarang yang memang nggak bisa ke mana-mana.
Sebenarnya banyak yang bisa dilakuin dan banyak waktu buat keluarga sih.
Oke, nah bicara mengenai keluarga, kalau misalnya ngelihat sekarang kan sekolah juga di rumah aja.
Nah, Mas Andi ini gimana bagi waktu, kemudian juga nggak bagi waktu sih kan.
Karena hampir seluruh waktunya kan bersama keluarga.
Yang pasti pagi-pagi itu udah nemenin anak belajar.
Karena kan kita belajar, anak kan belajarnya online.
Dia emang udah nemenin standby pagi gitu.
Nemenin, kalau nggak saya nemenin kakak atau nemenin adik gitu, adik.
Tantangannya apa aja?
Kalau misalnya salah, kenapa?
Tantangannya apa aja nih?
Justru malah seru ya.
Justru malah seru gitu dan.
Ini kan baru pertama kali buat kita semua.
Saya tetap melihat sisi positifnya lah gitu kalau misalnya.
Kalau misalnya tetap ngeluh emang nggak ada solusinya juga kan.
Karena kalau misalnya terus hatinya juga apa ya, kusut atau kebanyakan pikiran.
malah kejadiannya nanti datang
Negatif mulu nanti malah jadi nggak bagus ya Mas ke depannya ya.
Kalau misalnya mengatasi rasa bosan gimana ini, Mas?
Salah satu keluhan netizen di kala di rumah aja nih salah satunya bosan.
Kalau Mas Andi mengatasinya gimana?
Banyak sih kalau di rumah bisa bersih-bersih.
Apa yang harus dibersihin gitu.
Terus kalau saya main gitar, biasa bikin lagu.
Terus baca buku.
Apa lagi ya? Banyak sih sebenarnya.
Proyekan baru mungkin juga ada nih kisi-kisi, Mas.
Album baru, lagu baru lagi?
Justru malah ini lagi deadline nih, lagi deadline.
Ada tiga kerjaan.
Jadi emang ngerjain.
Saya yang bikin lagu dan saya produce.
Jadi emang waktunya juga dibagi ke situ.
Sama ya, tadinya bulan ini mau rilis album dan single baru gitu.
Tapi kondisinya tidak memungkinkan, nanti mudah-mudahan secepatnya bisa dirilis.
Mas Sandi terakhir nih, pemirsa Prime News minta Mas Sandi buat nyanyi dikit.
Boleh ya kita berbagi nyanyiannya buat kita malam hari ini.
Ini begitu pas presiden ngomong, terus saya ambil gitar, langsung dapat gini.
Lebih baik di rumah saja.
Daripada di luar sana.
Bekerjanya di rumah saja.
Belajarnya di rumah.
Oke, terusin Mas nyanyinya Mas.
Ibadahnya di rumah.
begitu tapi jangan kemarin kemarin dulu ya para pemirsa
sini ada indonesia prime news
Masih akan kembali setelah jeda berikut.
Kita dengarkan dulu lagu Mas Sandi sambil menikmati jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.